Kita ke informasi lain, pembayaran aplikasi berbasis Quick Responses atau QR.
Diminati wisatawan asal Tiongkok saat berkunjung ke Pulau Dewata, Bali.
Salah satu metode pembayaran yang dipakai adalah melalui aplikasi WeChat Pay.
Aplikasi asal Tiongkok ini banyak diterapkan di sejumlah tempat belanja.
Atau minimarket di kawasan Kuta Bali.
Sejumlah wisatawan asal Tiongkok Cina mendatangi salah satu minimarket.
Di kawasan Jimbaran, Kota Bali.
Mereka membeli sejumlah makanan dan juga minuman.
Minimarket ini kerap didatangi wisatawan Tiongkok.
Lantaran menawarkan pembayaran menggunakan aplikasi berbasis Quick Responses QR WeChat Pay.
WeChat Pay belakangan marak ditawarkan di beberapa minimarket dan pusat belanja di Bali.
Selain membantu kesulitan kasir berkomunikasi dengan wisatawan Tiongkok,
WeChat Pay dianggap cukup praktis lantaran hanya dengan men-tap barcode.
Pada struk pembelian melalui perangkat HP.
Seorang wisatawan asal Tiongkok mengaku merasa nyaman dan senang.
Berbelanja menggunakan WeChat Pay di wilayah Bali.
Sistem pembayaran melalui aplikasi WeChat Pay khususnya di Bali.
Dikerjakan oleh salah satu perusahaan sistem pembayaran.
PT Ahdi memberikan jasa pemasangan sistem pembayaran WeChat Pay.
Ke sejumlah merchant di Bali.
Mulai dari minimarket, pusat perbelanjaan, hingga hotel.
Sistem pembayaran melalui aplikasi WeChat ini dilakukan secara legal.
Dengan mata uang rupiah.
Yang bermasalah adalah saat ini di luar kami, di luar PT Adi.
Adalah adanya memang transaksi-transaksi ilegal yang menggunakan RMB, Pak.
Jadi ada banyak toko yang menggunakan RMB.
Nah, ini yang merugikan negara.
Kalau kami justru mendatangkan devisa buat negara.
Ini bedanya, Pak.
Kalau RMB ke RMB.
Ini nggak ada keuntungan buat pemerintah Indonesia.
Jadi kita mensupport daerah-daerah wisata ya.
Khususnya di Bali.
Adalah untuk mendatangkan devisa.
Sesuai dengan target dari pemerintah terhadap wisatawan.
Target jumlah wisatawan yang banyak.
Khusus yang dari turis Cina.
Ini akan menjadi nothing, Pak.
Spend of money-nya akan menjadi kecil.
Untuk pemakaian WeChat yang difasilitasi oleh PT AHDI ini.
Mereka sudah menggunakan
ketika mele satu dampak

Comply ya. Namun demikian.
Dari sisi.
Seandainya ada dispute ataupun ada.
Masalah perlindungan konsumen itu.
Yang mungkin perlu kita lihat lebih jauh.
di wuhan siap
Satu halangan lagi.
Kita memerlukan.
Nah, yang melalui PT ADI ini so far kita mungkin belum optimal ya untuk mendapatkan informasi tersebut.
Oleh karena itu, kenapa badan-badan ataupun institusi seperti PT AHDI ataupun siapa pun nanti yang akan bekerja sama dengan WeChat.
Dari situ kita bisa secara optimal mengcapture data-data yang sebenarnya itu lebih kita perlukan.
Transaksi non tunai berbasis aplikasi QR di tanah air tidak dipungkiri saat ini menjamur dan banyak diminati konsumen.
Selain mudah dan efisien, konsumen dimanjakan dengan beragam potongan harga yang ditawarkan masing-masing operator.
Justru kalau pakai cashless payment itu lebih, pertama lebih praktis, efektif, dan langsung.
Kalau kita kan sekarang mobile phone terus selalu aktif, jadi kayak cukup untuk tap in sana sini, kita udah bisa bayar beberapa transaksi.
Jadi nggak perlu.
Kita jauh-jauh ke tempat yang physical, tapi dengan online juga langsung bisa, semuanya bisa beres.
Sistem pembayaran menggunakan WeChat Pay di Bali marak lantaran makin tingginya jumlah wisatawan asal Tiongkok.
Bank Indonesia menyatakan akan segera mengkaji segala bentuk aturan standarisasi transaksi menggunakan fitur QR.
Khususnya asing, agar dapat bekerja sama dengan bank-bank di tanah air demi keamanan konsumen dan pemilik jasa.